Tapi kalau suplainya terlalu besar, demandnya tetap, itu hukum pasarnya harga pasti turun karena oversupply.
Baru panen besar ini jagung, baik di Sumbawa, baik di Dompu, waktu minggu yang lalu kita lihat di Gorontalo, semuanya panen.
Sehingga terjadi adalah harga turun karena oversupply.
Harga yang sebelumnya Rp7.000 sekarang sudah turun menjadi Rp4.200.
Baik untuk peternak, tapi kurang baik untuk petani.
Ini loh menjaga keseimbangan seperti ini tidak mudah.
Yang paling penting menurut saya produktivitasnya harus naik.
Misalnya kayak sini pakai benih tangguh, hasilnya tadi saya tanya 7-8 ton.
Kalau yang BC juga sama, bisa 7, 8,
9 ton. Nah, produksinya harus itu, tapi ada yang di bawah 5 ton.
Nah, itu yang dengan harga Rp4.200 itu.
Ya, ini yang kemarin kita sudah hitung-hitung dan kita dorong.
Tapi kalau suplainya terlalu besar, demandnya tetap, itu hukum pasarnya.
Ini Pak Presiden, sama seperti sektor pertambangan, apakah pertanian kita di setiap daerah ada industrialisasinya, Pak?
Inilah yang tadi saya sampaikan dengan Pak Menteri Pertanian, dengan Pak Menteri Perdagangan.
Memang industrinya itu harus mendekati lahan-lahan jagung yang ada.
Sehingga bisa pakan ternak, bisa minyak jagung, semuanya.
Memang ini yang terus akan kita dorong sehingga harga itu bisa lebih stabil.
Kalau ada industri, harga akan lebih stabil.
Tapi kalau jauh, dari sini harus dibawa ke Jawa, dari sini harus bawa ke Jawa Barat.
Ya memang cost-nya kemakan banyak di transport.
Ini satu lagi Pak Presiden, berhubung Kabupaten Sumbawa kan
Lahannya masih tadah hujan sebagian besar.
Nah, sementara di kita baru ada satu bendungan besar, Pak, yang di Kabupaten Sumbawa.
Di Provinsi NTB, bendungannya itu paling banyak kita bangun.
7 kita bangun, yang lain satu, satu, satu, tidak ada.
Kabupaten Sumbawa sendiri tiga kan, ada.
Kebetulan Bano, Beringin Sila, Sama Tiu tadi. Sama Tiu Suntuk.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.